jangan lupa like share dan subscribe channel ini untuk dapat info terbaru

Mohon ampuni hamba, Eyang Jagat Girinata.
Hamba tahu apa yang sudah menjadi ketentuan.
Hamba akan menghapus nama Nawangwulan dari deretan para bidadari.
Deretan dari para dewi sebelum dia menjadi calon betari.
Mohon maafkan Nanda, Bunda.
Apa maksud Bunda menghapus nama?
Karena setiap bidadari sebelum jadi betari dan diperisti para betara.
Setiap bidadari dan setiap dewi harus bisa menjaga kesuciannya, Nawangsari anakku.
Bunga-bunga di pohon bidadari ini.
Lambang dari kesucian kita semua.
Selamanya mereka akan tetap mekar.
Dan berada di sana selama kita bisa menjaga kesucian kita.
Bunda ini perlambang dari Nanda Nawangwulan.
Gugurnya bunga ini adalah perlambang dari kehilangan kesucian Nawangwulan.
Begitu Nawangsari anakku.
Jika memang itu pilihan Yunda.
Yunda bahagia menjalani.

d skala kasih ya
Dengan Kanda? Tidak, Kanda. Apakah ini rasanya dicintai oleh bangsa manusia?
Dinda siap mengabdi jiwa dan raga Dinda untuk Kanda.